Mama kayak merasa bahwa itu peringatan buat mama.
Gimana kalau ternyata orang yang meneror kita selama ini adalah orang yang kenal dan dekat dengan mama?
Lo bisa kan cari tahu Nino itu kenapa?
Apa dia ada masalah di kantornya ya?
Masalahnya besar ya sampai gue kena marah kayak gini ya.
Kayaknya sih dia baik-baik aja sih, Sa.
Tapi nanti coba gue cari tahu ya.
Oh iya, gue juga udah bikin.
Gue dibantu sama Neneng sama Jessica.
Udah dikirim, tapi sampai sekarang belum ada balasan juga.
Apa gue kirim ke lo juga ya biar lo kasih ke Nino biar didengerin.
Ya, makasih ya, Ri.
Pastiin tapi ya Nino dengerin semuanya sampai habis.
Biar dia bisa bales telepon dan chat gue.
Yaudah gue kirim voice note-nya ya sekarang.
Sayang, pasti kamu lagi sibuk kerja ya?
Pasti kamu lagi pusing ya sama kerjaan kamu sekarang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.
Aku janji akan jadi istri yang baik untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu.
Semangat ya.
Selalu dan masih aja, Sa.
Nino yang ada di hati lo.
Alhamdulillah ya Allah.
Aku tahu kamu pasti datang ke sini.
Kamu mau surprisein aku kan?
Bukannya waktu itu Nino kelihatan udah mulai peduli sama.
Nak, bangun yuk.
Kok mama sama papa di sini?
Mau bangunin Reina.
Dan mau suruh Rena siap-siap.
Rena mandi terus ganti baju.
Emang mau ke mana, Pa?
Apa hari ini? Hari ini aku udah boleh masuk sekolah lagi.
Kalau sekolah belum ya, Nak.
Tapi mama sama papa mau ajak Rena pergi.
Iya. Jadi sekarang Reina langsung siap-siap mandi, ganti baju.
Mama udah panggil Encus.
Paling bentar lagi Ncus datang.
Harus kalau nggak ke sekolah.
Aku ke mana dong?
Hari ini Rena diundang ke kantornya Ovan.
Asik, aku mau.
Mandi, mandi, mandi, mandi, mandi.
Aku udah gak sabar.
Mau main ke kantor Ovan.
Iya, sebentar ya.
Ya.
Oma udah datang.
Mama lemes aja kurang tidur.
Kok belum berangkat?
Oma sakit, aku nggak jadi ke kantor Ovan.
Aku rawat oma aja.
Emang Rena mau ke kantor Ovan?
Om Irfan mau ketemu sama Rena.
Jadi aku sama Mas Al yang nganterin Rena ke sana.
Tapi kasih tahu Ovan mah.
Aku mau rawat oma dulu.
Ovan kan udah ngundang Rena. Tapi kalau Rena.
Ovannya sedih. Tapi benar Oma.
Papa. Aku tinggal.
Iya, Dokter Rena. Oma gak apa-apa. Udah sana.
Mama sama papa ke kantor Ovan.
Kurang tidur kenapa?
Kepikiran teror kemarin.
Biar Rena kasih handphone dulu.
Main game dulu ya. Itu.
Main game ya.
Kamu mimpi buruk, Al.
Makanya mama kurang tidur.
Lagi di jalan.
Mama ngeliat ada laki-laki kayak kesakitan.
Datengin, mama samperin.
Datang pria lain lagi.
Terus mama dibekap dan disekap di sebuah gubuk.
Waktu mama teriak minta tolong.
Orang yang mencekik mama itu.
Wajahnya berubah jadi wajah papa.
Mama jadi kepikiran Al.
Kayaknya di mimpi itu tuh.
Mencoba memperingati mama.
Dan di mimpi itu juga.
Apa yang terlihat baik.
Itu belum tentu baik.
Baik dan kita percaya sama dia. Itu makanya papa kamu bilang apa yang terlihat baik belum tentu baik.
Ya mama kayak merasa bahwa itu peringatan buat mama.
Gimana kalau ternyata orang yang meneror kita selama ini adalah orang yang kenal dan dekat dengan mama?